Gara-gara tidak bisa mengembalikan uang anggota sebesar 20 miliar rupiah.
Sebuah koperasi di kota Mojokerto disegel oleh puluhan guru.
Penyegelan dilakukan untuk menyelamatkan aset-aset koperasi yang masih ada.
Puluhan guru sekolah dasar sekota Mojokerto mendatangi Koperasi Harapan di Jalan Kiai Haji Nawawi, Kota Mojokerto.
Sesampainya di lokasi, sejumlah guru langsung membuka paksa pintu yang dipalang oleh pengurus koperasi.
Para guru langsung masuk dan melakukan pendataan aset.
Di mana hanya tertinggal sejumlah barang bekas peninggalan pengurus lama.
Penyegelan dilakukan oleh para guru untuk menyelamatkan satu-satunya aset koperasi yang masih ada.
Terlebih, para guru mendengar adanya isu gedung koperasi akan dijual oleh para pengurus.
Kisruh Koperasi Harapan milik 600 guru sekolah dasar sekota Mojokerto terjadi sejak tahun 2012 lalu.
Saat LPJ pengurus ditolak oleh para anggota.
Setelah dilakukan audit di tahun 2014.
Ditemukan banyak aset koperasi yang hilang dan koperasi bangkrut.
Hingga tahun 2017 ini, lebih dari 20 miliar rupiah uang para anggota koperasi tidak jelas keberadaannya.
Sementara, para pengurus koperasi banyak yang sudah pensiun dan sebagian meninggal dunia.
Kegiatan ini kenapa kita lakukan itu? Karena dari tahun 2012 kita sudah menuntut ke pengurus.
Terus sampai tahun 2013 ya pengurus nyata-nyata tidak.
Bisa bertanggung jawab.
Usai melakukan penyegelan, para guru menyerahkan kunci segel ke aparat kepolisian untuk proses hukum selanjutnya.